Sejumlah mahasiswa dari berbagai universitas di Semarang menghibur pasien COVID-19 di pusat isolasi.
Tak hanya memainkan lagu, mereka juga berduet dengan pasien meski terpisah jarak yang cukup jauh.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo berharap upaya yang dilakukan mahasiswa ini dapat meningkatkan imun tubuh pasien COVID-19.
Seorang pasien COVID-19 di pusat isolasi BPSDMD Provinsi Jawa Tengah menghibur belasan pasien lain dengan iringan musik yang dimainkan oleh sejumlah mahasiswa Semarang pada Senin pagi.
Uniknya, para musikus tampil di panggung yang berjarak cukup jauh dengan lokasi belasan pasien COVID-19 tersebut.
Pergelaran bertajuk Tombo Teloloro Lungo ini adalah persembahan mahasiswa dari sejumlah universitas di Semarang untuk menghibur pasien COVID-19.
Di sela kegiatan bersepeda, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo turut hadir menyapa para pasien.
Oke, ada batuk? Alhamdulillah ini hari ini sudah tidak ada batuk karena sudah normal, tensi saturasi sudah normal.
Wuh, tepuk tangan.
Semangat. Yang penting kan semangat.
Salah satu meningkatkan imun itu menurut Ibu apa?
Kalau saya itu istirahat. Istirahat.
Yang terpenting bagi saya menyanyi. Menyanyi.
Maksudnya itu mereka itu ke sini itu meningkatkan imun, salah satunya adalah hiburan ya, Mbak ya.
Keterlibatan mahasiswa di Jawa Tengah untuk menghibur pasien ini sudah dimulai sejak akhir pekan lalu.
Ganjar berharap upaya ini dapat meningkatkan imunitas tubuh pasien yang terpapar COVID-19.